Sabtu siang sekitar pukul 13 lebih 10 menit, Menko Polhukam Wiranto keluar dari Rumah Sakit Kepresidenan RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Wiranto keluar dengan didampingi istri dan tim dokter termasuk Kepala RSPAD Dr. Terawan Agus Putranto.
Pihak rumah sakit belum memberikan keterangan resmi terkait kesehatan Wiranto.
Dan berikut ini adalah laporan koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda dari RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Menko Polhukam Wiranto setelah dirawat di Rumah Sakit Kepresidenan RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Hari Sabtu tanggal 19 Oktober ini sudah diperbolehkan untuk pulang.
Tadi Wiranto terlihat keluar dari RSPAD pada pukul 1 lebih 10 dengan didampingi yaitu oleh keluarganya, yaitu istrinya.
Dan juga tim dokter dari RSPAD Gatot Subroto termasuk Kepala RSPAD yaitu Dr. Terawan Agus Putranto.
Sementara itu dari pengamanan sendiri memang sudah terlihat pengaman dari pihak kepolisian sejak Sabtu pagi.
Dan memang dari pihak kepolisian dan juga petugas PAM dari rumah sakit ini juga terlihat berkoordinasi dan juga menjaga setelah Wiranto ini diperbolehkan untuk pulang.
Tadi Wiranto melalui pintu belakang dari Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto ini keluar dengan didampingi oleh pengawalan juga.
Ada terlihat tadi ada 4 mobil yang juga mengawal Wiranto.
Untuk pulang dari RSPAD Gatot Subroto.
Sementara itu untuk kondisi kesehatan Wiranto.
Tadi saya sempat melihat Wiranto berjalan menuju masuk ke mobil.
Wiranto tidak menggunakan yaitu alat bantu seperti halnya kursi roda atau seperti halnya yaitu tongkat.
Dan kondisi Wiranto ini terlihat sudah cukup membaik setelah insiden penusukan yang terjadi di Pandeglang, Banten.
Namun dari pihak rumah sakit sendiri, dari tim dokter RSPAD Gatot Subroto.

Bisa mendapatkan memberikan yaitu keterangan resmi terkait kesehatan Wiranto.
Tadi memang sempat ada, yaitu dari Dr. Terawan Agus Putranto, Kepala RSPAD Gatot Subroto.
Namun ia menolak untuk memberikan keterangan terkait kondisi Wiranto.
Dan kami juga sempat melihat yaitu pengawalan ini dilakukan sangat ketat.
Tadi Wiranto setelah keluar dari RSPAD dilakukan yaitu pengawal dari pihak kepolisian.
Untuk menuju ke rumah atau ke tempat yang memang ditujukan.
Memang kami juga belum mendapatkan konfirmasi apa yang sebenarnya ingin dilakukan Wiranto pasca keluar dari rumah sakit RSPAD Gatot Subroto ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.